PLN raih penghargaan sebagai debitur terbaik dalam rangkaian kegiatan Stakeholder Collaboration Direktorat Jenderal Perbendaharaan Kementerian Keuangan.
Apresiasi pemerintah yang diraih BUMN Energi tersebut berkat capaian kinerja positif PLN dalam pengelolaan pembiayaan keuangan yang bersumber dari pinjaman baik dari luar negeri maupun rekening dana investasi.
PT PLN menerima penghargaan sebagai debitur BUMN terbaik oleh Kementerian Keuangan dalam pengelolaan utang.
Penghargaan tersebut langsung diterima Direktur Utama PT PLN atas kinerja perseroan dalam mengelola keuangan perseroan yang bersumber dari terusan pinjaman luar negeri atau Subsidiaries Loan Agreement maupun pinjaman rekening dana investasi atau RDI. Berikan aplaus yang meriah kami ucapkan terima kasih kepada Bapak
Direktur Utama PLN Darmawan Prasodjo selesai acara menjelaskan, saat ini kondisi keuangan PLN.
Berada dalam titik terbaik dalam sejarah perseroan.
Di tengah pandemi COVID-19, PLN justru mampu memperbaiki kinerja keuangan serta mengurangi jumlah utang dan kewajiban keuangan.
Hal ini mematahkan prediksi berbagai pihak yang menilai kondisi keuangan PLN bakal memburuk di tengah pandemi.
Dalam hal ini kami mendapatkan anugerah debitur terbaik.
Nah, di balik hadiah ini ada suatu perjuangan luar biasa.
Yaitu di tengah kondisi COVID-19 banyak sekali pengamat itu memprediksi bahwa kondisi keuangan PLN akan semakin memburuk.
Dengan menurunnya demand, sedangkan kewajiban keuangan kami tetap tinggi.
Nah, untuk itu kami melakukan digitalisasi dari kami secara internal, pembangkitan, transmisi, distribusi, termasuk sistem keuangan, sistem pembayaran, pelayanan pelanggan.
Dan alhamdulillah kondisi sistem ketenagalistrikan hari ini jauh lebih sehat daripada 3 tahun lalu.
Direktur Keuangan PLN, Sinthya Roesly mengatakan saat ini jumlah utang atau kewajiban dari pemerintah berada di angka 32 triliun rupiah.
Utang tersebut digunakan terutama untuk pembiayaan proyek energi terbarukan atau renewable energy.
Utangnya semuanya outstandingnya 32 triliun. Jadi.
Penggunanya tentu saja untuk infrastruktur ketenagalistrikan, pembangkitan, transmisi, juga distribusi.
Dan untuk utama adalah renewable energy.
Jadi ini juga ada pendanaan untuk energi transisi, transisi energi juga.
Sebagai informasi, berdasarkan data Direktorat Jenderal Perbendaharaan Kementerian Keuangan,
Hingga saat ini terdapat 42 BUMN tercatat sebagai debitur atau penerima dana pembiayaan dari pemerintah senilai 62,63 triliun rupiah.
Angka tersebut disalurkan melalui 96 skema penerusan pinjaman luar negeri dan 60 pinjaman rekening dana investasi.